Jadi tetap dilihat, diraba, diterawang gitu judulnya.
Nih di depan kita sudah ada beberapa lembar uang.
Jadi gimana nih Prap tipsnya?
Karena ini meskipun tahun 2016 sudah ada loh, sudah marak uang palsu yang cetakan baru seperti ini.
Itu tadi kan di Garut saja sudah ada yang tertipu kan.
Karena tidak terasa menggunakan uang yang secara fisik terkesan sama padahal sebetulnya beda.
Nah, ada beberapa cara pemirsa untuk membedakan uang palsu dan juga uang asli.
Di antaranya yang paling kentara itu adalah ini.
Dulu ya.
Dilihat dulu nih.
Secara warnanya, karena kalau uang yang asli, bisa Anda lihat ini uang asli yang di tangan saya nih.
Gradasinya itu lebih halus.
Kalau untuk uang palsu, gradasi misalkan ini ya warna kuning.
Kuningnya tuh lebih kuning dibandingkan yang lain.
Kemudian juga warna tulisan angkanya tuh pudar.
Ataupun warna merahnya tidak semerah ini.
Nanti mungkin Anda bisa cek lagi dengan cara diraba itu yang.
Lebih bisa membuat Anda kenal uang asli.
Ya, ada beberapa bagian dari uang yang bisa Anda raba nih pemirsa.
Yang pertama adalah angkanya.
Oke, angkanya, kemudian juga gambar fotonya nih.
Kalau misalnya Anda raba seperti ini.
Ini ada tekstur.
Ya, ada teksturnya tidak terlalu halus.
Juga di fotonya nih.
Nah, itu salah satu cara untuk meraba, memastikan uang ini palsu atau tidak.
Nah, nextnya di uang yang asli.
Semua uang asli ini punya tanda tunanetra.
Nih garis-garis yang di samping.
Tanda tunanetra ini juga jika Anda raba.
Tentu saja ya ini untuk mereka.
Tunanetra tentu bisa merasakan uang.
Yang sedang ditunjukkan sama Daniar ya.
Itu di pinggir tuh ada garis diagonal.
Nah, tergantung jumlah angka uangnya nih.
Ini juga sama-sama punya tekstur uangnya ya.
Dan terakhir di Terawang ada juga bentuk misalkan ini logo BI.
Yang ada di bawah.

Jika diterawang nanti logo ini akan membentuk utuh B dan juga I.
Juga ada beberapa lainnya termasuk juga garis pengaman.
Benangnya tertanam ya.
Ini justru uang yang baru sangat sulit seharusnya untuk dipalsukan.
Jadi mudah lah ya harusnya untuk Anda bisa melihat apa yang asli, mana juga yang palsu.
Oke, jadi hati-hati ya nanti apalagi kalau misalnya mau tukarkan uang untuk keperluan Lebaran.